Sementara itu rencana pertemuan sejumlah partai politik untuk membahas soal Pilkada DKI Jakarta ditanggapi santai oleh bakal calon gubernur petahana Basuki Tjahaja Purnama atau Ahok.
Pertemuan yang akan membahas koalisi untuk Pilkada DKI ini akan dihadiri beberapa partai politik, yaitu PDI Perjuangan, PKS, kemudian PKB, P3, Partai Gerindra, dan juga PAN.
Pertemuan ini juga dipastikan tanpa tiga partai politik yang sudah mengusung Ahok.
Menurut Ahok, tiga partai yang mendukungnya saat ini pun sudah cukup.
Nggak masalah, mau kumpulin semua partai juga aku nggak takut.
Waktu aku mulai independen, kamu kira siapa?
Mental saya waktu itu, independen lawan semua partai.
Itu mental saya.
Lawan semua partai.
Nggak tahu ada tiga partai yang teman ya.
Mungkin akarnya memang sama-sama kenal, mereka langsung dukung.